Setelah mengalami stagnasi, Twitter mencoba menarik minat para penggunanya dengan menciptakan sejumlah fitur baru dalam situs mereka.
Rencananya Twitter tidak lagi membatasi cuitan hanya dengan 140 karakter.
Nantinya hanya huruf yang akan dihitung, sementara nama akun dan tautan gambar tidak termasuk dalam hitungan karakter.
Selain itu, para pengguna Twitter dapat mencuit kembali komentar mereka sendiri.
Dan membuat para pengguna lain melihat percakapan antar pengguna yang sebelumnya menjadi privasi.
Saat ini pengguna Twitter mencapai 300 juta pelanggan, namun jumlah ini tidak juga bertambah dalam beberapa waktu terakhir.
Diharapkan inovasi terbaru ini dapat menarik para netizen untuk menjadi pengguna Twitter.